Kita beda dikit doang, paling sekitar segini. Oh gitu.
Kesal lantaran adiknya tak lolos verifikasi sistem zonasi,
Seorang pria melakukan aksi protes dengan cara mengukur jarak rumah ke sekolah.
Aksi protes itu ditujukan kepada SMA 5 Kota Tangerang.
PPDB di SMA 5 Kota Tangerang diwarnai indikasi kecurangan.
Pasalnya, beberapa nama calon siswa yang sebelumnya lolos verifikasi mendadak hilang.
Berganti menjadi nama orang lain.
Bahkan nama-nama yang lolos dari radius 100 meter tersebut ditemukan tidak sesuai alamat.
Dan warga sekitar tidak ada yang mengenal.
Diduga ada praktik titip kartu keluarga untuk memalsukan alamat rumah.
pada saat kemarin kita lima puluh sembilan
59 meter, kita tanya warga setempat, tapi mereka tidak ada yang kenal.
Bahkan mantan RW pun tidak mengenal atas nama warga tersebut.
Rencananya sejumlah orang tua bakal kembali melayangkan protes.
Hingga mendapatkan jawaban pasti dari sekolah terkait indikasi kecurangan tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.